Generasi milenial dan generasi Z diperkirakan akan mendominasi suara pada pemilu 2024.
Namun masih ada yang belum tahu kapan Pilpres 2024 digelar.
Kurang tahu ya, Kak.
Berdasarkan daftar pemilih tetap atau DPT Pemilu 2019, pemilih berusia 20 tahun atau generasi Z mencapai 17 juta lebih orang.
Sedangkan usia 21 hingga 30 tahun atau milenial hampir 43 juta orang.
Ya, sebagai warga Indonesia ya, aku udah punya KTP juga, pasti aku berminat untuk menyoblosnya, mau nggak mau seperti itu.
Alasannya biar bisa milih aja sih.
Aduh, kalau untuk nyoblos apa enggak ya tergantung sih kalau saya pribadi ya.
Ini tergantung dari siapa yang bakal maju.
Karena ya kalau misalnya orang-orang yang notabene begitulah, sama aja percuma lah.
Menurut peneliti Center for Strategic and International Studies atau CSIS, Arya Fernandes mengatakan,
Selain penetrasi media sosial yang menjadi faktor terjadinya peningkatan pemilih,
Ada juga yang melakukan aktivitas.

Potensi mereka untuk datang ke TPS mungkin akan lebih besar dibandingkan pemilu sebelumnya ya.
Karena beberapa hal.
Yang pertama, ada tren bahwa anak-anak muda sekarang mulai aktif keterlibatannya.
Atau keterlibatannya untuk mengikuti aktivitas-aktivitas politik atau berita-berita politik.
Arya Fernandes menjelaskan tren partisipasi di Indonesia terus membaik.
Ia prediksi terdapat 80% partisipasi pada pemilu 2024 nanti. Menteri Tanzil Ilham.